Mengawali tahun 2017, PT Garuda Indonesia kembali melakukan ekspansi bisnis dengan menambah sejumlah armada pesawat baik Boeing maupun Airbus.
Yang terbaru, Garuda akan mendatangkan pesawat Boeing 737 MAX, produk teranyar Boeing dalam usaha regenerasi terhadap pesawat.
Di samping itu, Garuda berencana akan memperkuat rute-rute pengumpan di wilayah timur Indonesia dengan basis Maluku dan Papua.
Jadi pada tahun ini Garuda masih akan melakukan pertumbuhan sekitar 8,7%.
Di mana tahun ini kita masih ada menambah pesawat satu Airbus 320 kita ada 5.
Ini untuk melanjutkan pengembangan Citilink, terutama dalam dominasi di pasar domestik.
Kemudian ada juga satu pesawat Boeing 737 MAX itu akan di-deliver pertama kali di Indonesia.
Karena ini adalah produk terbaru dari Boeing 737 MAX.
Sementara itu setelah terkuaknya kasus korupsi mantan Direktur Utama Garuda Indonesia Emirsyah Satar.
Pekan depan, pihak Garuda Indonesia akan melakukan pertemuan dengan pihak Rolls-Royce.
Guna membahas strategi bisnis di tahun 2020.
Kita masih dalam proses pembicaraan dengan Rolls-Royce karena memang saya juga akan ketemu dengan CEO-nya Rolls-Royce minggu depan.
Kita masih melakukan berbagai pembicaraan dengan Rolls Royce.
Jadi minggu depan kita akan meeting dengan CEO-nya Rolls-Royce. Tentang apa ini?
Strategi bisnis Garuda Indonesia ke depan.